Kuasa hukum dari Mario Dandy, Andreas Nahot, mengatakan bahwa kliennya tidak akan menggunakan hak untuk mengajukan eksepsi.
Hal itu karena sejak awal kliennya telah mengaku kesalahan menganiaya David Ozora sebagai korban.
Namun dalam sidang selanjutnya, pihak Mario akan melanjutkan ke proses sidang pembuktian dengan saksi.
Untuk membuktikan bahwa Mario tidaklah melakukan penganiayaan secara terencana.
Sebenarnya sangat menghargai ya, surat dakwaan yang sudah kami terima.
Pada intinya kami merasa surat dakwaan itu sudah cukup baik, ya, sehingga kami tidak akan mengajukan eksepsi pada hari ini.
Maupun di minggu tidak akan mengambil hak kami untuk mengajukan eksepsi.
Dan kami akan maju ke persidangan untuk jaksa di minggu depan atau hari kapan itu memberikan pembuktiannya melalui saksi.